Mungkin jawaban saya.
Tidak sesuai dengan apa yang Anda inginkan.
Karena saya sama sekali tidak kenal yang namanya Roy.
Tidak usah pura-pura.
Saya melihat sendiri.
Anda mengunjungi makam.
Saya sama sekali nggak ngerti maksud Anda itu apa ya.
TPU Teratai Indah hari Selasa jam 12 siang.
Saya lihat Anda mengunjungi sebuah makam.
Ya udah, kalau kita udah ngumpul semua.
Saya mohon maaf, cincinnya ketinggalan di mobil.
Saya ambil sebentar. Iya.
Aku tinggal sebentar ya.
Sebentar aja, ada yang kelupaan.
Apa hubungan Anda dengan Roy?
Roy.
Roy mantan kekasih Andin yang sudah meninggal.
Tidak sesuai dengan apa yang Anda inginkan.
Karena saya sama sekali tidak kenal yang namanya.

Tidak usah pura-pura.
Saya melihat sendiri Anda mengunjungi makam.
Saya sama sekali nggak ngerti maksud Anda itu apa ya?
TPU Teratai Indah hari Selasa jam 12 siang. Saya lihat Anda mengunjungi sebuah makam.
Begitu saya deketin, makam itu adalah makamnya Roy.
Oke. Yang pertama.
Saya sama sekali nggak ngerti apa yang Anda maksud.
Dan yang kedua.
Memang pada hari itu saya sedang ziarah.
Tapi saya ziarah bukan ke makam Roy mantannya Andin.
Saya ziarah ke makam ayah saya.
Ya, mungkin memang makam Roy berdekatan dengan makam ayah saya.
Mungkin itu yang kamu lihat.
Suaminya Elsa sangat perhatian sekali.
Sampai tahu nama mantannya Andin.
Saya permisi dulu.
Saya harus melamar calon istri saya.
Aku
Aku

Aku

saya harus selalu bekerja
Untung.
Aja kuburan papa.
Di samping kuburan Roy. Jadi aku nggak usah susah untuk.
Makasih ya Mas, kamu udah ajak aku ke sini.
Tempatnya bagus banget.
Kamu suka sama tempatnya?
Dekat banget sama kamu ya?
Sebentar sama dia.
Aku ngerasa dia tuh kayak.
Akrab banget sama kamu karena dia sempet.
Nyebut nama mantan kamu, Roy.
Ya, nggak, cuman sekilas sih, nggak banyak.
Iya, dia cuma nyebut.
Kalau mantan kamu itu Roy.
Makanya aku sempat mikir aja.
Berarti dia dekat banget dong sama kamu.
Sampai dia tahu mantan kamu gitu?
Aku belum cerita sama kamu.
Nino yang dulu menikah dengan Andin.
Dan membuat Roy patah hati.
Kamu gak nyaman ya, Mas, sama aku ya?
Kamu pasti udah gak sreg juga kan sama aku, Mas.
Setelah aku udah ceritain semuanya sama kamu.
Aku cuma tanya aja kok.
Aku terima kamu.
Itu apa adanya.
Aku terima semua masa lalu kamu.
Kamu jangan mikir gitu ya.
Aku beruntung bisa kenal sama kamu, Mas.
Aku yang beruntung.
Kenal sama kalian.
Langsung ngajak lu kawin aja.
Gede banget batu berliannya.
Kalau kucing lagi tidur pingsan kali ditimpuk sama cincin kali ya.
Enggak ah, biasa aja.
Seneng deh ngeliat lo senyum begini.
Kayak bahagia gitu.
Auranya tuh langsung keluar gitu.
Kalau dulu-dulu kan nangis mulu bawaannya.
Gue doain semoga langgeng.
Sampai kakek nenek.
Al, kok masih manggil tante?
Panggil mama aja.
Mama nih mau kasih tahu soal acara pernikahan kamu sama Andin.
Jadi dari urusan makanan, baju, gedung itu semuanya udah beres.
Tinggal foto prewed yang belum ya.
Itu harus kamu lakuin berdua.
Itu kenang-kenangan buat kalian kan?
Nanti kamu akan foto di tempat yang bagus.
Dan kalian berdua pakai baju yang bagus sekali.
Pokoknya pernikahan sebesar ini harus ada foto pre-wedding, Al.
Nanti kan juga bakal dipakai di acara pernikahan kamu fotonya.
Mama atur aja.
Ya udah, kalau gitu Al sama Andin terima beres ya.
Mama yang atur semua, oke?
Oke, terima kasih banyak ya, Ma. Ya, bye.